Nomor dua, one nation, satu bangsa.
Kita tidak bisa bersaing secara internasional kalau kita terpecah pecah.
Bank Indonesia membangun interkoneksi, interoperabilitas, dan integrasi infrastruktur pembayaran, pasar uang, dan operasi moneter.